Peneliti dari Duke University mengurutkan tipe masker dari yang paling efektif hingga kurang efektif menangkal virus corona.
Saya akan mengajak Anda sekarang untuk melihat lebih dekat efektivitas beragam jenis masker yang saat ini mudah ditemukan di tengah-tengah kita.
Masker sekarang memang menjadi suatu kewajiban ya, untuk keseharian kita harus mengenakan masker sesuai anjuran pemerintah.
Baik, yang pertama adalah masker N95.
Dan ini memang biasanya lebih dikhususkan penggunaannya bagi tenaga medis.
Jenis masker lainnya adalah, ini mungkin yang cukup familiar juga bagi Anda, yakni masker bedah.
Ini adalah salah satu contoh masker bedah yang mungkin keseharian kita sering menggunakan.
Saya akan mencoba sedikit menggunakan masker bedah.
Ini adalah cara menggunakan masker dengan tepat.
Bagian hidung Anda harus tertutup dan juga bagian dagu.
Ini harus tertutup secara full untuk memastikan bahwa droplet yang Anda keluarkan tidak berbahaya bagi orang lain.
Dan juga mencegah Anda terpapar kemungkinan droplet dari orang lain yang mungkin saja mengandung virus corona.
Selanjutnya kita.
Akan melihat masker FFP.
Namun dicatat ya, tidak seluruh masker berkatup udara bisa digunakan.
Masker FFP1 menggunakan filter mekanis yang biasa digunakan dalam masker respirator dan juga telah disertifikasi oleh Uni Eropa.
Nah, ini yang sekarang juga lagi tren nih.
Masker berbahan tiga.
Lapis, terdiri dari tiga lapis kain.
Masker ini banyak digunakan warga sebagai masker sehari-hari saat beraktivitas.
Saya membawa contohnya ya, seperti ini ya.
Ini salah satu contohnya masker kain yang sering kita gunakan.
Bahkan masker kain ini juga menjadi salah satu alternatif ya himbauan pemerintah pada sekitar bulan Maret atau April.
Ketika saat itu masker bedah.
Cukup sulit dicari dan harganya cukup mahal.
Maka pemerintah menghimbau masyarakat untuk mengenakan masker kain 3 lapis.
Karena memang cukup efektif untuk mencegah droplet Anda ataupun mencegah terpapar droplet dari orang lain.
Selanjutnya kita akan melihat.
Nah, ini sekarang yang menjadi masalah.
Kita tadi sudah melihat informasinya bagaimana masker scuba dan juga buff ini ternyata.
Efektivitasnya hanya minim sekali.
Bahkan kain buff yang tipis dan sintetis, saya bawa ya salah satu contohnya seperti ini.
Memiliki kerapatan benang yang rendah sehingga tidak efektif menghambat penularan virus.
Ini sering digunakan sebenarnya para pemotor juga ya sebelum kondisi pandemi. Dan
Nah, ini satu lagi.
Saya buka terlebih dahulu.
Ini jenis scuba yang memang harganya relatif lebih murah di pasaran dan lebih gampang dicari.
Mungkin Anda bisa melihat banyak penjual masker jenis scuba ini yang berjualan, bahkan dijual dengan kisaran 5 hingga 10 ribu rupiah.
Atas himbauan juga dari pemerintah dan juga tadi informasi awal disampaikan dari gugus tugas bahwa memang jenis ini tidak efektif.
Sehingga kemudian dihimbau masyarakat untuk meninggalkan.
Dua jenis masker ini, scuba dan juga buff.
Anda bisa memilih pilihan masker lainnya yang paling gampang dicari, harganya relatif lebih terjangkau.
Dan bagi Anda yang ingin tetap modis, tanda kutip, karena kita tahu sekarang banyak sekali variasi masker.
Anda bisa menggunakan masker kain atau jika aktivitas Anda lebih beresiko, Anda bisa memilih masker bedah seperti ini.